Gue tuh gak habis pikir kok bisa sih dikirim ke rumah Al.
Kalau sampai Andin sama Tante Rosa udah baca duluan sebelum Al kasih tahu atau konfirmasi.
Kecelakaan gak?
Iya, kebetulan aku lagi di rumahnya Al karena Rena itu demam.
Dan tadi Andin dapat kabar kalau Al itu kecelakaan.
Sekarang Tante Rosa sama Andin lagi ke rumah sakit.
Di rumah sakit mana sekarang si Al?
Di Jakarta Hospital.
Lo di mana sekarang?
Ya, aku masih di rumah, aku jagain Rena.
Gue pengen tanya sama lo, Michi.
Tante Rosa sama Andin ada sempat nanya nggak mengenai surat hasil tes DNA Reina?
Kayaknya nggak ada deh.
Emangnya udah keluar ya hari ini?
Tadi sih udah keluar.
Kok aku nggak tahu ya?
Mereka nggak ada omong apa-apa sih tadi.
Itu artinya Andin sama Tante Rosa belum tahu hasil tes DNA Reina.
Apa gue ke rumah Al aja kali ya sekarang, gue buru-buru untuk ngecek hasil tes DNA itu.
Kalau sampai kebaca yang lain bisa panjang urusannya.
ehm yaudah gini aja michi
gue ngecegah sama tante rosa
gue ngecegah sama tante rosa
gue ngecegah sama tante rosa

gue kesana sekarang ya
kita ketemu disana
Kamu gak ke rumah sakit?
Kita ketemu di sana aja.
Gue langsung ke rumah Al ya.
Gue harus buru-buru.
Papa rasa sekarang semua sudah clear ya.
Hari itu Elsa tidak pergi sama Ricky.
Udah clear ya?
Kamu udah lihat sendiri kan buktinya.
Kalau Ricky itu di sana bukan sama aku.
Jadi apa yang kamu raguin dari aku sekarang?
Ricky sudah berikan bukti.
Tapi kenapa rasanya?
Hatiku masih gak percaya.
Ya oke, aku paham kamu itu masih ragu untuk percaya sama aku.
Ya ini kesalahan aku juga sih.
Ngapain sih aku pakai sok-sokan mau bikin surprise buat kamu?
Jadi salah paham gini kan?
Maafin aku ya, sayang.
ya ada yang aneh

Dan seorang ibu bisa merasakan ada sesuatu antara Elsa dan Ricky.
Aku harus tanyakan ini lagi sama Elsa.
Sekarang udah jam 4.
Kalian buka puasa di sini aja ya.
Selama bulan Ramadan kan belum pernah kalian buka puasa sama-sama di sini.
Mama dari tadi gak berhenti ngeliatin gue.
Mama pasti tahu gue sembunyiin sesuatu.
Gak mungkin kan gue cerita ke mama soal kejadian itu.
Kamu udah siapin makanannya?
Bahan-bahannya sih ada, tapi belum dibikin.
Aku bikin sekarang keburu kok ya.
Elsa, Elsa, kamu mau kan bantuin mama di dapur yuk?
Sebentar ya, Pak.
Papa undang Al sama Andin sekalian ya.
Jadi kita bisa rame-rame buka puasa di sini.
Handphone papa kayaknya di kamar.
Tunggu ya, Papa ambil dulu ya.
Ya Allah, entah kenapa.
Sekarang semakin sulit aku untuk mempercayai Alhamdulillah kami sudah.
Itu adalah pendarahan yang timbul di sisi bagian tulang belakang tengkorak.
Pendarahan itu menyebar dan menekan saraf di bagian kepala.
Sehingga menyebabkan menurunnya kesadarannya.
Ibu gak apa-apa kan?
Nah, untuk tindak lanjutnya.
Pasien harus secepatnya dioperasi.
Apa pihak keluarga setuju?
Kita lakukan operasi pada Pak Aldebaran.
Kalau pihak keluarga setuju melakukan tindak.
bagaimana dengan peluangnya
Bagaimana dengan
itu peluangnya lima puluh lima puluh
Kalau melihat kondisinya sekarang, itu peluangnya.

Gara-gara aku sakit.
Jadi nggak pulang ke Surabaya.
Ada yang ngetok ya?
Dengan Ibu Mayang?
dengan ibu mayang
Betul, saya sendiri.
Ini Bu, ada paket buat Ibu Mayang.
Makasih ya, Mas.
sama sama bu mari ibu
Ya, mari.
Untuk Tante Mayang dari Kiki.
Sampai saat ini Kiki masih aja kirim makanan.
Makanan buat aku.
sampai saat ini kiki masih ajar ajar

makanannya sih pasti enak
Tapi
Laki-laki yang kirim.
Ibu, ini tolong diisi dulu ya formulirnya.
Isi data ibu dan suami ibu.
Dan tanda tangan di sini kalau Ibu menyetujui untuk melakukan tindakan operasi terhadap suami Ibu.
Ya Allah, aku mohon perlindunganmu ya Allah.
Semoga keputusan yang aku ambil.
Adalah yang terbaik untuk Mas Al.
Tolong kuatkan aku ya Allah.
Dan kuatkan suamiku ya Allah.
Pulihkan Mas Al.
Agar dia bisa berkumpul bersama kami.